Calon Gubernur Jawa Barat nomor urut 1 Ridwan Kamil pagi ini hadir dalam kegiatan pemecahan rekor MURI pangkas rambut massal di Gor Basket Kota Bekasi, Jawa Barat.
Ditemani istri Atalia, kedatangan Ridwan Kamil ini langsung disambut meriah para pengunjung.
Wali Kota Bandung yang diakrab disapa Emil ini juga sempat dicukur dan mencukur salah satu peserta.
Namun Emil sendiri menolak jika kegiatan yang dilakukannya hari ini sebagai curi start kampanye.
Menurutnya, dirinya hanya memenuhi undangan dari panitia dan juga melakukan sosialisasi tentang dirinya kepada masyarakat. Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Reza Ramadan di Bekasi, Jawa Barat dan Sail Uhak di Bandung, Jawa Barat. Kita ke Reza terlebih dahulu. Reza, bagaimana dengan tadi dikatakan bahwasanya calon gubernur Jawa Barat
Ridwan Kamil yang menghadiri acara potong rambut masal itu tidak curi kampanye duluan atau start duluan.
Apa yang bisa Anda ceritakan, lalu bagaimana suasana dan kemeriahan di sana?
Ya Yuda, calon gubernur Jawa Barat nomor urut 1 yaitu Ridwan Kamil hari ini melakukan kunjungan ke GOR Bekasi, Jawa Barat.
Di mana di tempat ini sedang dilakukan pemecahan rekor muri, yaitu pemotongan rambut secara massal.
Kepala, di mana tadi Ridwan Kamil sendiri datang ditemani oleh sang istri yaitu Atalia sekitar pukul jam 10 dan langsung disambut meriah oleh para peserta atau para pengunjung yang ada di sini.
Dan tadi sendiri bahkan Ridwan Kamil sempat melakukan dipotong rambutnya dan juga memotong rambut para peserta yang ada di sini.
Dan memang Kota Bekasi ini menjadi salah satu kota dengan elektabilitas Ridwan Kamil.
Pasangannya Belitung dengan Yuda, Ridwan Kamil sendiri menjelaskan bahwa dia menolak jika dikatakan bahwa kegiatannya yang dilakukan hari ini sebagai kampanye atau sebagai curi start.
Begitu karena menurutnya dia hanya memenuhi undangan dari PPRJ, yaitu Persaudaraan Pangkas Rambut Garut.
Dan ini merupakan bagian dari sosialisasi dirinya sebagai calon gubernur Jawa Barat karena tidak ada ajakan untuk memilih nomor urut 1.
Begitu yang dijelaskan dari Ridwan Kamil.
Dan juga tadi beberapa isu tentang yang terjadi belakangan ini tadi sempat dibahas oleh Ridwan Kamil dan tadi dia sempat mengklarifikasi isu yang terjadi belakangan di sosial media dan juga di masyarakat.
Salah satunya adalah isu tentang dukungan dari komunitas LGBT terhadap dirinya sebagai Gubernur Jawa Barat.
Dan tadi Ridwan Kamil sendiri mengaku mengapresiasi segala dukungan yang ditujukan kepada dirinya dari segala lapisan masyarakat, termasuk dari komunitas LGBT.
Namun secara prinsip dirinya sendiri tidak menyetujui atau tidak menyetujui perilaku LGBT tersebut karena itu tidak sesuai dengan Al-Quran dan juga syariat Islam yang diyakininya.
Namun Ridwan Kamil sendiri mengaku bahwa menganggap bahwa isu yang kemarin dimainkan merupakan black campaign atau kampanye hitam dan dia sedang mempertimbangkan apakah akan mengambil langkah hukum atau tidak.
Namun yang jelas Ridwan Kamil sendiri menegaskan dirinya.
Saat ini lebih fokus untuk mengedepankan atau menyebarkan tentang kampanye positif atau sosialisasi positif terhadap pencalonan dirinya di Jawa Barat dan dia tidak mempedulikan adanya kampanye hitam.
Baik, Reza Ramadan, terima kasih laporan langsung Anda dari kawasan Bekasi.
Kita beralih sekarang ke Bandung.
Sudah ada produser lapangan Zayul Haq di sana.
Zai, kira-kira kandidat siapa yang kali ini bisa Anda ceritakan mengenai kampanyenya, lalu apa saja janji-janji dan
Kemeriahan apa dari kampanye hari Minggu ini yang bisa Anda laporkan langsung dari Bandung?
Ya, selamat siang Yuda.
Berbeda dengan pasangan nomor urut 1 Ridwan Kamil yang hari ini melakukan masa kampanye di hari keempatnya di kawasan Bekasi, Jawa Barat.
Pasangan nomor urut 2 yakni TB Hasanuddin dan juga Anton Charliyan hari ini mengunjungi wilayah Kabupaten Subang.
Pukul 9 pagi tadi rombongan sudah bergerak menuju ke DPC PDI Perjuangan.
Untuk kemudian berkumpul di sana karena nanti pukul 10 tadi sudah meresmikan posko relawan bersama sampai dengan pukul 12 siang nanti.
Dan kemudian nanti agenda TB Hasanuddin di Kabupaten Subang sendiri pukul 12 makan siang.
Setelah makan siang nanti akan dilanjutkan bersilaturahmi dengan para paguyuban Pasundan se-Kabupaten Subang.
Dan terakhir nanti pukul
13 akan ada silaturahmi dengan peternak ikan, maksud kami petani ikan deras di wilayah Desa Ciherang, Kabupaten Subang.
Dan pukul 14.00-nya nanti akan dilanjutkan bertemu ataupun bersilaturahmi dengan para pengrajin dodol nanas.
Sekaligus bersilaturahmi dengan para petani nanas yang ada di Desa Gunung Tua.
Tepatnya di Kabupaten Subang.
Itu agenda untuk pasangan calon nomor urut 2 TB Hasanuddin Anton Charliyan atau yang lebih dikenal singkatannya Hasanah.
Nah, kita beralih ke pasangan nomor urut 3, yakni ada Sudrajat dan juga Ahmad Saihu atau Asyik.
Hari ini Cagup Sudrajat tidak melakukan kampanye karena sedang ada agenda di Jakarta.
Namun untuk wakilnya yakni Ahmad Syaikhu, hari ini tidak banyak memang yang agenda yang dilakukan.
Di wilayah Bekasi dan Cibitung.
Tadi sekitar pukul 8 melakukan khutbah nikah di Kelapa Gading.
Kemudian juga nanti pukul 13 sampai dengan pukul 14 atau kurang lebih 1 jam.
Ahmad Saihu akan memberikan sambutan di acara kelompok kerja Bina Taman Pendidikan Al-Quran di Bekasi.
Dan nanti pukul 16 sampai dengan pukul 17 waktu Indonesia Barat.
Ahmad Syahihu akan bertemu dengan tim.
Relawan Busyar Asik di kawasan Cibitung.
Nah, saat ini memang saya sudah berada di posko pemenangan nomor urut 4, yakni Duo DM atau Deddy Mizwar dan juga Deddy Mulyadi.
Tadi memang sekitar 15 menit yang lalu calon gubernur Jawa Barat Deddy Mizwar baru saja mendatangi posko pemenangan yang ada di Jalan Karangsari nomor 15 Kota Bandung ini.
Dan hari ini memang agenda dari
Deddy Mizwar pukul 1 siang akan mengunjungi pituin-pituin Sunda atau dalam bahasa Indonesianya adalah orang-orang Sunda asli atau tokoh-tokoh Sunda.
Tadi saya memang belum mendapat banyak bocoran, namun tadi dari tim pemenangan mengatakan bahwa tokoh-tokoh yang nanti akan dikunjungi adalah para pendiri pesantren yang ada di Kota Bandung yang atau bisa dibilang tokoh karismatik.
Kemudian juga AMS atau Angkatan Muda Siliwangi dan tokoh-tokoh.
Yang berpengaruh tentang kesundaan di Kota Bandung.
Nanti kami akan mengikuti kampanye Deddy Mizwar yang ada di Kota Bandung.
Ya, Yuda, perlu saya tambahkan juga bahwa masa kampanye Pilgub Jabar 2018 yang berlangsung dari tanggal 15 Februari sampai dengan tanggal 23 Juni ini memang menarik untuk terus kita kawal.
Karena di dalamnya ada tiga debat.
Debat yang pertama nanti akan berlangsung pada 9 sampai 10 Maret.
Kemudian dilanjut debat.
Yang kedua ada di tanggal 11 sampai 12 Mei.
Dan terakhir debat yang ketiga tanggal 22 sampai tanggal 23 Juni 2019.
Dan nanti masa tenang sekaligus pencabutan alat peraga kampanye akan dilakukan pada tanggal 24, 25, dan 26.
Sedangkan untuk masa kampanye masing-masing paslon di media elektronik.
Ini baru akan dilakukan pada tanggal 10 sampai 23 Juni 2000.
Yang menarik Pilkada atau Pilgub Jawa Barat 2018 ini adalah baik yang memiliki dana besar maupun yang tidak memiliki dana.
Semuanya berkesempatan sama untuk dalam hal menyediakan umbul-umbul, baliho, dan bendera ataupun alat peraga kampanye lainnya.
Karena memang aturan dari KPU yang membatasi alat peraga kampanye tersebut.
Dan nanti apa saja agenda-agenda dari masing-masing paslon yang saya sebutkan tadi akan saya kabarkan kembali kepada Anda, Yuda. Baik, Zai Ulhaq, terima kasih untuk informasi Anda dari Bandung. Sebelumnya ada Reza Ramadan dari Bekasi, Jawa Barat terkait dengan Pilkada Jawa Barat. Selamat bertugas kembali.